Bicara tentang hal yang bertentangan dengan hukum dan lain sebagainya.
Kalau kemudian nanti beras cadangan Bulog itu boleh dikatakan berkurang banyak.
Supaya nggak terjadi nanti begitu playoff baru pada ganti gitu.
Kita bakal bahas tiga topik yang cukup apa ya, bisa dibilang cukup ada di permukaan aja.
Beratnya bisa sampai 1 ton satu hari.
Ya. Dia cukup punya lompatan tinggi, dia punya keberanian untuk melakukan blok-blok yang cukup keras gitu ya ke pemain lawan. Dan gue rasa.
Itu pemain yang menurut gue.
Susah semua aja begitu.
Dia selalu stay gitu di apa namanya di liga kita.
Bos udah nawarin gue jadi pemain binaan Setapak.
Ternyata masih sangat ketat dalam menerapkan sejumlah kebijakan perdagangannya.
Tuh pengen episode Caca ya Chen ya.
Yang sudah masuk daftar eksekusi mati.
Mentransfer uang untuk bantuan bencana alam.
Terus dari Pondok Harum pindah Karawaci, Karawaci baru ke Alsut.
Tidak hanya pembangunan IKN dan hilirisasi.
Alhamdulillah kami sangat senang sekali ya.
Ya. Maksudnya improve yang lebih gitu.
Dan terakhir kita akan bahas sedikit tentang Yes.
Sebenarnya cuma 2 kemenangan aja ya.
Terus juga kayak saya bisa nyantai dulu di jalan, ngerjain kerjaan saya di jalan.
Jadi kalau kita rata-ratakan dalam satu hari itu.